Hari pasca Lebaran, Saudara, untuk arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat terpantau mengalami kemacetan panjang.
Selepas keluar pintu tol Ciawi menuju Simpang Gadog ke arah Selarong Puncak.
Antrean panjang kendaraan terjadi di kawasan Gadog, Kabupaten Bogor pada Kamis siang.
Kemacetan panjang terlihat mulai selepas keluar pintu tol Ciawi mengarah Simpang Gadog hingga menuju Selarong Puncak.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan yang sebagian besar dari luar Bogor, polisi sejak pagi tadi telah memberlakukan sistem ganjil genap atau gage sesuai tanggal yang berlaku.
Serta memberlakukan sistem one way juga di sana atau satu arah dari Jakarta menuju Puncak secara situasional.
Tadi semenjak pukul 06.30 waktu Indonesia bagian Barat sudah terjadi antrian kendaraan yang akan menuju kawasan wisata Puncak kurang lebih 200 sampai 300 meter. Sehingga kami laksanakan.
Puncak Bogor, Jawa Barat. Ini juga tentunya menjadi perhatian bagi para warga yang ingin mengisi waktu libur Lebaran ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat. Tapi sekali lagi SPBU ini bukan diperuntukkan untuk rest area begitu. Jika Anda ingin
pembangunan pembangunan pasok bogor sudah melakukan penyelamatkan